Kemarin ketemu di podcastnya Mas Kaesang dan chemistry kita, ya paling tidak dari saya ya, saya merasa chemistry kita sudah terjalin lama dengan baik.
Tapi tentunya prerogatif dari pemilihan itu ada di pimpinan-pimpinan partai politik.
Nah, kalau kita fokus kepada percepatan pembangunan, di mana angka-angka terakhir juga menunjukkan tingkat kepercayaan masyarakat terhadap pemerintahan Pak Jokowi ini yang sekarang ada di atas angka 80%.
Maka kita harus menawarkan suatu inovasi-inovasi karena masa-masa sulit kita hadapi sekarang melihat geopolitik global, tantangan perlambatan ekonomi, inflasi yang masih tinggi.
Nah, ini harus butuh solusi ekonomi. Saya akan fokus kepada pembukaan lapangan kerja dan menjaga pasokan agar harga-harga bahan pokok, biaya-biaya hidup masyarakat terjangkau dan terkendali.
Tapi dengan chemistry yang sudah kuat ini, Pak Sandi secara tidak langsung menegaskan bahwa siap ya Pak ya, ketika nanti misalnya ditugaskan untuk jadi Pak Pak.
Sebagai kader selalu siap.
Tapi juga harus siap-siap dengan segala kemungkinan.
Pak Sandi, sebelumnya Pak Mardiono bilang kalau nggak khawatir kalau misalnya Pak Sandi bakal merebut kursi Ketua Umum P3. Apakah emang udah mengincar posisi kursi Ketum P3 atau ada kans untuk ke sana, Pak?
Tugas saya di Bapilu sekarang. Jadi saya akan fokus apa yang Pak Mar sampaikan mungkin sebagai motivasi, sebagai penyemangat.
Tapi saya fokus kepada.
Tugas di Bapilu.
Tapi kalau misalnya nanti mayoritas kader mendukung Pak Sandi untuk maju jadi ketum?
Di dalam politik saya sudah berhenti berandai-andai. Kita siapkan kontribusi kita yang terbaik dan tentunya tugas kontribusi saya sudah ditunggu dari segi penyiapan segala strategi untuk bisa mencapai target yang diamanahi kepada saya di Bappilu.
Oke. Terus tadi kan Bapak bilang target.
Salah satu targetnya mencapai 11 juta suara ya. Itu kalau diterjemahkan ke kursi.
Um.

Angkanya ini sedang dibedah masing-masing.
Tapi ancar-ancarnya antara sekitar.
yang terpenting ini adalah bagaimana kita bisa menyasar kepada pepermilih yang terbanyak yaitu kaum milenial
Bagaimana kita bisa menyasar kepada pemilih yang terbanyak, yaitu kaum milenial.
Ini yang atas data-data KPU yang kemarin sudah diumumkan.
Ini yang harus kita fokuskan. P3 relate, P3 itu nyambung banget sama anak-anak muda.
Dengan tawaran percepatan pembangunan yang fokus pada sisi ekonomi.